Waspada grafik kasus positif COVID-19 terus menanjak.
Data per 4 Januari jumlah kasus COVID-19 di Indonesia bertambah 299 orang.
Jakarta mendominasi penambahan kasus sebanyak 115 orang per Selasa kemarin.
Terus bertambahnya angka kasus COVID-19 berdampak pula terhadap jumlah pasien.
Yang dirawat di RSDC Wisma Atlet Kemayoran.
Berdasarkan data terbaru RSDC Wisma Atlet Kemayoran,
Pasien COVID-19 yang dirawat bertambah 194 orang.
Sehingga total pasien di Wisma Atlet berjumlah 1.206 orang.
Dari jumlah itu, 422 pasien bergejala, sementara 779 lainnya tanpa gejala.
Bertambahnya angka kasus COVID-19 berdampak pula terhadap jumlah pasien.
Dirawat di RSDC Wisma Atlet Kemayoran.
Sudah ada koresponden Mardika Utama.
dika dengan bertambahnya pasien covid sembilan belas
Adakah persiapan dari Wisma Atlet?
Untuk mencegah membludaknya jumlah kapasitas.
Dan apakah juga ada penambahan nakes hingga hari ini?
Selamat siang, Yuda.
Seperti diberitakan sebelumnya.
Bahwa per hari Selasa kemarin.
Ada tambahan 194 orang pasien di RSDC Wisma Atlet Kemayoran.
Sehingga total yang dirawat saat ini.
Di RSDC Wisma Atlet Kemayoran yang ada di belakang saya.
Adalah 1.206 pasien.
Dan mereka dirawat.
Di dua tower, yaitu di tower 5 dan juga di tower 6.
Dengan total 1.206 pasien.
Yang saat ini tengah berada di Wisma Atlet Kemayoran.
Dengan sisa bed sebanyak 2.400 yang tersisa saat ini.
Atau 2.400 unit bed yang masih tersisa.
Dengan penambahan jumlah pasien yang dapat dikatakan signifikan dalam satu pekan terakhir.
Pasalnya pada pekan lalu,
Angka pasien yang dirawat selalu di bawah 500 orang.
Tetapi hari ini.
Sudah 1.200 pasien.
Saya belum bisa memastikan apa langkah yang akan diambil oleh RSDC Wisma Atlet Kemayoran.
Apakah akan membuka tower baru?
Ataupun juga menambah jumlah tenaga kesehatan.
Karena hal ini baru akan diumumkan nanti.
Pada pukul 3 sore di Tower 1 RSDC Wisma Atlet Kemayoran.
Sedianya pengumuman ini akan dilakukan pada pukul 10 pagi tadi.
Tetapi kemudian diundur pada pukul 3 sore nanti.
Dan penambahan angka kasus positif COVID-19.
Dan juga penambahan jumlah pasien yang ada di Wisma Atlet Kemayoran.
Ini juga tak lepas dari terus bertambahnya varian Omikron yang terdeteksi di Indonesia.
Data dari Kementerian Kesehatan, Yuda,
Pertanggal 4 Januari kemarin.
Menyebutkan bahwa ada 90 kasus varian Omicron yang kini kembali terdeteksi di Indonesia.
Sehingga jumlah kumulatif kasus Omikron di Indonesia saat ini adalah 254 orang.
Adalah pelaku perjalanan luar negeri.
Mayoritas berasal dari Turki, Arab Saudi, Malaysia, Inggris, Amerika, dan sejumlah negara lainnya.
Sementara untuk kasus transmisi lokal.
Sejauh ini yang terdeteksi jumlahnya masih kurang dari 10 kasus.
Dan 6 di antaranya terkonfirmasi di Jakarta dan tengah dilakukan isolasi atau karantina terpusat di sejumlah tempat.
Mulai dari RSDC Wisma Atlet Kemayoran.
Lalu di RSPI Sulianti Saroso Sunter, Jakarta Utara.
Dan juga di Hotel Siwan Cempaka Putih.
Dan berdasarkan data berupa grafik yang saya terima dari Kementerian Kesehatan menyebutkan atau menunjukkan.
Pasiennya sudah divaksinasi secara lengkap.
Atau sudah mendapatkan dua dosis vaksin COVID-19.
Dan sementara sisanya belum diketahui atau tidak melakukan vaksinasi COVID-19 sama sekali.
Dan tentu itu juga menjadi pertanyaan mengapa bisa pelaku perjalanan luar negeri datang ke Indonesia.
Tetapi tanpa status vaksinasi COVID-19 yang jelas atau belum divaksin sama sekali.
Nah, terkait dengan perawatannya.
Kami juga masih terus menunggu berapa jumlah pasien yang kini dilakukan perawatan atau isolasi di RSDC Wisma Atlet Kemayoran.
Dan berapa data pasien yang saat ini juga dirawat di RSPI Sulianti Saroso.
Sunter, Jakarta Utara.
Kalau berdasarkan wawancara saya.
Dengan Direktur RSPI Sulianti Saroso pada Jumat lalu menyatakan bahwa saat itu
Ada 12 pasien yang sudah terkonfirmasi Omikron.
Dan lebih dari 30 pasien kasus probable atau masih menunggu hasil whole genome sequencing.
Yang seharusnya pada hari ini sudah keluar.
Dan diketahui berapa jumlah pasien yang juga kemudian terkonfirmasi Omikron.
Di RSPI Sulianti Saroso sendiri ada pasien dari transmisi lokal yang dirawat di sana.
Termasuk juga istrinya yang pada saat itu atau pada Jumat lalu.
Masih dalam kondisi kasus probable atau masih menunggu hasil dari whole genome sequencing.
Lalu bagaimana terkait dengan gejalanya?
Keterangan yang saya himpun.
Baik dari Wisma Atlet Kemayoran ataupun juga dari RSPI Sulianti Saroso.
Yang tengah dirawat baik WNI, WNA.
Dan ataupun juga transmisi lokal dan juga mayoritas dari PPLN.
Dalam kondisi bergejala ringan dan bahkan juga tanpa gejala.
Kondisi gejala ringan yang digambarkan oleh salah satunya Dr. Pompini Agustina adalah kondisi seperti hidung tersumbat.
Lalu kemudian kehilangan indera penciuman atau anosmia.
Dan juga sedikit pusing serta kelelahan.
Dan ada juga temuan beberapa pasien.
Yang mengalami kondisi kecenderungan peningkatan pembekuan darah.
Dan itu terjadi pada pasien-pasien yang memiliki penyakit penyerta atau komorbid.
Kami masih akan terus menantikan seperti apa nanti jumlah pastinya.
Dan juga seperti apa mekanisme perawatannya.
Terutama di RSDC Wisma Atlet Kemayoran.
Karena kalau di RSPI Sulianti Saroso.
Mereka atau pasien dari varian Omikron ini ditempatkan di blok yang khusus.
Satu kamar satu orang.
Dan terpisah dengan pasien COVID-19 lain dari varian lain seperti varian Delta.
Hal ini dilakukan atau dimaksudkan untuk memudahkan evaluasi terkait dari karakteristik varian Omikron itu sendiri.
Dan juga tentunya untuk meminimalisasi adanya transmisi atau penularan.
Terutama terhadap tenaga medis.
Karena dari penelitian sejauh ini di sejumlah negara termasuk juga di Indonesia,
Bahwa karakteristik dari varian Omikron ini meskipun gejalanya cenderung ringan.
Atau bahkan juga tanpa gejala.
Tetapi memiliki kecenderungan menyebar atau menular lebih cepat kepada orang lain.
Ataupun juga lingkungan lingkungan di sekitar pasien tersebut.
Baik, Mardika Utama, terima kasih untuk laporan langsung Anda, Dika. Selamat bertugas kembali.